Kenceng, irit bensin, gak rewel kayak yang ini. Baru setelah itu gue mikirin buat bapak gue. Pur, di mana-mana orang tua dulu nomor satu. Tapi kan motor gue
Tadi gua denger lu ngomong ya iya aja.
Gue nggak berani bilang enggak, Jack.
Tadi juga lo ngomong buat bapak mantan taran aja.
Eh, Tis. Mau ke mana?
Mau jemput cucunya Haji Murud ke sekolahnya.
Kenapa lu? Takut ya ketemu saingan?
Lu mau ngopi apa ngeteh?
Gua angkat dulu nih.
Eleh eleh Pak Haji.
Saya teh pengen pisan punya cucu kayak Pak Haji.
Alhamdulillah sekarang mah menantu saya udah ada di sini.
Setiap hari bisa ketemu sama anak saya.
Setiap malam bakal tidur sama anak saya.
Aja saya cepat punya cucu.
Be, tadi Haji Murod sama Pak Udi ke sini.
Mau ngajak mancing.
Katanya Babe suruh nyusul ke sono.
Oh gitu ya.
Gua langsung ke sana dah ya.
Bobby mau beli buku.
Kan gue habis terima duit kontrakan.
Lu ngasih tahu ya, Din?
Kopi, Bang Haji.
Sepi, Bang Ojak.
Tapi nggak banyak.
Emang kagak mau usaha yang lain?
Lagi bantuin Pak Sopian.
Masukin rendangnya Bu Nurmala ke minimarket.
Itu namanya bantuin Bu Nurmala.
Bukan bantuin Pak Sopyan.
boleh pak haji
lima bu jak
Assalamualaikum.
Engkong.
pak rima ojak
Kenapa?
Bukannya harusnya lo senang udah dapet 4 penumpang.
Pura aja baru satu.
Saya baru dapat 3 penumpang, Jak.
Lalu nggak jadi jemput cucunya Haji Murad?
Jadi, tapi dia belum bayar.
Bang Harun, main caturnya.
Yadah, kopi segelas ya.
Kan enak didengarnya.
Emang emak mau ke mana sih sama Om Herman?
Mau makan di restoran.
Kalau makan di restoran.
Pasti makanannya enak-enak kan ya, Mak?
Namanya juga restoran.
Kalau diajak, Tati juga mau, Mak.
Om Herman kagak.
Ngajak.
Lo.
ya makasih ya
ya makasih ya
ya makasih ya
Sekarang lagi mikirin apaan, Pur?
Jak, pasti lagi.
Lagi mikirin.
Jawaban yang paling benar.
Yang paling
Aman dari
Ih.
Apaan sih?
Ya, lu kok jawabnya bagus semua.
Mak kan jadi bingung.
Iya, baju mak kan emang bagus semua, Mak.
Nggak kayak baju Tati, biasa aja.
Minta beliin dong sama laki lu.